Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sering kecewa tertipu madu palsu yang dijual di pasaran.
Seorang polisi lalu lintas berbisnis sampingan.
Budidaya madu lebah hutan di Pegunungan Rengganis Argopuro, Situbondo.
Dari usahanya ini, ia pun berhasil meraup tambahan penghasilan.
Hingga belasan juta rupiah per bulan.
Kesibukan sebagai polisi lalu lintas Polres Situbondo.
Tak membuat Brigadir Nikmatul Khair berhenti kreatif dalam membangun wirausaha.
Di sela-sela tugasnya mengatur lalu lintas.
Dan sebagai anggota Kamtibmas di wilayah Kecamatan Besuki.
Ia berkreasi dengan usaha sampingan budidaya madu lebah hutan.
Usai menyelesaikan tugasnya di Pos Lantas Besuki,
Ia selalu menyempatkan diri ke lereng hutan Rengganis, Jati Banteng.
Untuk memantau dan melihat budidaya lebah tawon liarnya.
Iya, ia memang harus telaten melihat perilaku lebah.
Di dalam sarang kotak kayu ukuran 40 x 60 cm ini.
Untuk melihat kebutuhan pakan lebah, apakah cukup dari bunga sekitar atau justru kekurangan.
Ketertarikannya berbisnis madu lebah hutan ini sendiri.
Berawal sejak setahun terakhir karena sering tertipu madu palsu di pasaran.
Beli, mendapatkan barang yang tidak sesuai kualitas.
Akhirnya saya ternak sendiri dan saya juga menampung dari Laskar Pencari Madu.
Yang mana mereka tiga.
Hari, 4 hari di hutan, setelah dapat banyak baru kampung ke sini.
Saat ini ada 50 kotak lebah yang ia kelola.
Dengan masa panen setiap musim kemarau yaitu Mei hingga akhir September mendatang.
Hasilnya, Brigadir Nikmatul mampu menghasilkan hingga 100 botol madu siap jual.
Atau 50 kg setiap bulannya.
Caranya membedakan asli madu asli atau madu yang palsu.
Setelah dijelaskan juga akhirnya memang terbukti.
Selain sebagai bisnis, giat Brigadir Nikmatul ini juga bermanfaat ganda.
Untuk menyebarkan virus menjaga Kamtibmas.
Ia pun mengajak para pencari madu hutan untuk membentuk komunitas.
Yang berkewajiban menjaga hutan dengan praktek ramah dalam mencari madu lebah.
Dari bisnis sampingan ini, ia pun mampu menambah penghasilan keluarga.
Hingga belasan juta rupiah per bulannya.
Di mana setiap botol 1 liter madu ia jual dengan harga Rp150.000.